Sterilisasi jalur Transjakarta akan diperketat mulai 13 Juni ini.
Denda maksimal akan diberlakukan dan personel dari Dinas Perhubungan.
Serta juga kepolisian daerah Metro Jaya akan ditambah.
Untuk disebar dan kemudian menjaga busway tetap steril dari kendaraan pribadi.
Ya, sejak pukul 6 pagi situasi di jalur Transjakarta masih seperti hari-hari sebelumnya.
Tidak ada petugas yang berjaga untuk menilang pengendara yang memasuki jalur ini.
Walaupun surat tilang biru atau denda maksimal Rp500.000 siap dikenakan.
Senin ini, beberapa pengendara masih nekat melintasi busway.
Berdasarkan pemantauan, baru koridor 1 yang benar-benar steril.
Ada pun beberapa koridor lain di Jakarta Selatan hingga Jakarta Pusat.
Masih dilalui kendaraan selain Transjakarta.
Ya mau nggak mau busway harus steril supaya ada jalur evakuasi.
Kan kita kan sekarang MRT sama Simpang Susun Semanggi.
Kita mau ngejar Asian Games.
Mau nggak mau pasti akan lebih macet.
Ya pasti ada tilang biru.
Saya minta polisi.
Dan kita juga usahakan Anda nggak bisa masuk.